Halo, selamat siang. Saya Frida Litwina dan selamat datang di acara online media gathering Dampak.
COVID-19 pada petani sawit RSPO. Saat ini saya berada di studio 2 CNN Indonesia dan
Juga sudah hadir di studio tiga orang narasumber, yaitu dari RSPO ada Bapak Guntur Cahyo Prabowo,
Manajer Smallholders Program Indonesia. Pak Guntur, terima kasih Pak sudah hadir bersama kami. Kemudian
Dari Forum Kelapa Sawit Berkelanjutan Indonesia ada Senior Advisor Fortasbi, Ibu Rukayah Rafiq. Ibu Uki.
Terima kasih juga sudah hadir bersama kami. Dan dari Serikat Petani Kelapa Sawit ada Sekjen SPKS
Bapak Mansuetus Darto. Pak Darto, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Hadir juga melalui sambungan
Zoom 5 petani sawit dari sejumlah wilayah di Indonesia, antara lain Bapak Jumaidi dari UD
Lestari yang ada di Desa Sei Suka Deras, Kecamatan Sei Suka, Kabupaten Batubara, Sumatera Utara. Halo.
Kepada Pak Jumadi, apakah sudah bisa mendengar suara saya?
Dengan jelas, Pak. Baik. Selamat datang Pak Jumadi. Kemudian ada Bapak Narno dari Asosiasi Petani
Sawit Swadaya Amanah yang ada di Desa Tri Mulia Jaya, Kecamatan Ukui, Kabupaten Pelalawan, Riau. Pak Narno.
Selamat datang di Zoom dengan online media gathering COVID-19. Ya, kemudian ada juga Pak Sufyan Sahuri dari KUD.
Makarti yang ada di Desa Sidomukti, Kecamatan Sungai Gelam, Kabupaten Muaro Jambi, Provinsi Jambi.
Pak, bisa dengar suara saya ya Pak ya? Baik. Kemudian ada Pak Pairan dari KUD Teratai Biru yang ada di
Desa Peninggalan, Kecamatan Tungkal Jaya, Kabupaten Musi Banyuasin, Sumatera Selatan. Pak Pairan, halo Pak.
Baik, Bu. Baik, kemudian ada Pak YB Zainanto.
Dari Hari Widodo dari Asosiasi Petani Kelapa Sawit Mandiri yang ada di Desa Padipi Atas.
Kecamatan Pangkalan Lada, Kabupaten Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah. Halo Pak, apa kabar Pak?
Sehat? Selamat siang, Mbak. Ya, selamat siang Pak. Selain itu juga akan bergabung bersama kita.
Orang rekan-rekan wartawan dari berbagai media dan untuk kelancaran komunikasi nanti.
Saya akan memberitahukan aturan tanya jawab kita kali ini. Wartawan media pertama-tama dapat
Mengajukan pertanyaan dengan cara mengetik pertanyaan tersebut melalui fitur chat Zoom. Kemudian pertanyaan
Tersebut dapat diajukan sejak sesi paparan oleh narasumber pada saat paparan yang dilakukan oleh.
Para narasumber. Kemudian saat sesi tanya jawab berlangsung, pertanyaan-pertanyaan yang sudah
Diajukan via chat akan disampaikan kepada narasumber oleh moderator atau host.
Post. Dan Bapak-bapak, rekan-rekan wartawan, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Bapak Ibu sekalian, wabah COVID-19 membuat petani sawit swadaya merasa resah.
Alasannya sejak munculnya virus corona di Indonesia.
Harga tandan buah segar hasil panen petani menurun dan terancam tidak terserap oleh pasar.
Berdasarkan data gugus tugas penanganan COVID-19 per 8 Juni 2020 pukul 12 siang,
Secara nasional, kasus positif COVID-19 tercatat 32.033 kasus dengan 1.883 orang dinyatakan meninggal.
Adapun kasus positif corona di provinsi yang memiliki perkebunan sawit tercatat 607 kasus di Sumatera Utara,
Di Riau, 103 di Jambi, 1.158 kasus di Sumatera Selatan,

Kasus di Kalimantan Tengah.
Penyebaran virus COVID-19 di wilayah penyangga industri kelapa sawit nasional ini.
Tak pelak mempengaruhi kehidupan produsen kelapa sawit yang mayoritas adalah petani swadaya.
Menurut data yang dikumpulkan lembaga sertifikasi sawit,
Dari 32 kelompok tani yang tersebar di wilayah tersebut,
Mereka mengalami penurunan harga tandan buah segar sawit.
Hingga Rp300 per kilogramnya.
Yang menarik lagi adalah tentang kelangkaan pupuk.
Hasil survei kecil-kecilan kami menyatakan 55.
Jadi ada yang bisa masih mendapatkan pupuk,
Ada yang sudah mulai agak sulit.
Jadi memang sangat bervariasi.
Petani swadaya juga rentan menjadi korban permainan pihak ketiga.
Banyak dari petani swadaya yang tidak menjual hasil kebunnya ke pabrik kelapa sawit yang terpercaya.
Sehingga harga bisa dengan mudah dikontrol tengkulak dengan alasan kondisi pandemi.
Dengan alasan COVID yang ada.
Adalah harga itu cenderung dipermainkan oleh pihak-pihak pembeli dari pihak ketiga itu.
Misalnya, oke, pabrik kesulitan menampung TBS petani.
Tapi harga yang bisa dibeli oleh tengkulak dan juga dari pihak RAM itu adalah sekian.
Dan celakanya itu tidak ada monitoring.

Situasi-situasi begini, soal gejolak harga di tingkat petani itu nggak ada monitoring sama sekali oleh pemerintah.
Sebagai negara produsen kelapa sawit nomor 3 di dunia,
Persen penyumbang devisa utama perkebunan ini berasal dari petani swadaya.
Kurangnya pendataan dan kontrol pemerintah.
Membuat lebih dari 2 juta petani swadaya sawit hidup tanpa kepastian dan terancam semakin tersisihkan.
RSPO, Roundtable on Sustainable Palm Oil, sebagai lembaga sertifikasi sawit standar global yang diluncurkan pada tahun 2004 bertujuan.
Mentransformasi pasar minyak sawit untuk mewujudkan minyak sawit berkelanjutan sebagai norma di masyarakat.
Pada masa pandemi COVID-19 ini, RSPO mempersatukan berbagai pemangku kepentingan di industri minyak sawit seperti produsen, pengolah, pedagang, investor, LSM, serta pihak-pihak terkait lainnya untuk bekerja sama.
Mengatasi kesulitan yang muncul di masa pandemi, serta senantiasa mengembangkan dan menerapkan standar global untuk minyak sawit berkelanjutan.

Sudah berada di studio untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana wabah COVID-19 ini sudah mempengaruhi sektor industri kelapa sawit di Indonesia.
Saya akan bertanya kepada Pak Guntur Cahyo Prabowo dari RSPO.
Pak Guntur, mungkin bisa diceritakan sebenarnya industri kelapa sawit di Indonesia itu sih seperti apa?
Sebenarnya berapa banyak lahan kelapa sawit di Indonesia dan berapa persen yang sudah bersertifikasi?
Per April 2020 secara total RSPO telah mensertifikasi sekitar 2,1 juta lahan sawit.
Jadi ini berkontribusi sekitar 8,7 juta metrik ton untuk supply minyak sawit yang bersertifikat.
Atau minyak sawit berkelanjutan ke dunia dalam tataran global.
Setara 56% totalnya.
Untuk luasan hektarnya, Pak, itu seberapa besar? Ya.
Jadi kalau dari 56% ini 2,1 juta hektar tadi ya.
Kalau dari 56% itu sekitar ada.
An lebih itu adalah 125-an lebih itu adalah dari petani sawit.
Gabungan dari plasma dan swadaya.
Itu nilai hektarannya tadi 230-an lah, 230 ribu hektar.
Kalau di breakdown lebih dalam lagi sebenarnya dari 125 itu hanya sekitar 6 ribuan petani swadaya yang masuk dalam proses.
Sudah masuk dalam proses sertifikasi.
Selebihnya plasma, sekitar 119 ribu petani dengan luasan 216 ribu hektar.
Nah, kalau kita lihat dari dibandingkan dengan aset Indonesia.
Data pemerintah tahun 2000.
Total dari 2,7 juta petani sawit.
Maka yang telah tersertifikasi oleh RSPO hanya 4,4% saja.
Hanya 4,4%.
Untuk konteks petani.
Oke, apakah yang menyebabkan hal itu sedemikian sedikitnya petani area?
Petani yang sudah bersertifikasi.
Apakah kesulitan atau kendala dari mereka?
Betul, kesulitannya sangat bervariatif.
Tetapi yang mendasar adalah.
Pemenuhan aspek legalitas.
Seperti tadi kita tahu bahwa.
Keberadaan mereka itu perlu kita data.
Karena aspek legalitas menjadi syarat utama ketika dia harus bersertifikasi.
Yang kedua, syarat utama adalah mereka harus berkelompok.
Dan menjadikan para petani ini berkelompok itu tidak mudah.
Yang ketiga lagi.
Sertifikasi mempunyai tantangan dilihat dari kapasitas.
Tadi secara berkelompok.
Yang paling penting lagi adalah secara insentif.
Membumikan sertifikasi pada level petani ini tantangannya.
Cukup menantang lah di kalangan petani.
Oke, dari segi pendataan ada kesulitan demikian ya Pak ya.
Kalau perusahaan-perusahaan besar tentunya tidak punya masalah untuk mendapatkan sertifikat.
Tapi kalau para petani kesulitannya di sana.
Dan dari segi biaya mungkin apakah ada kesulitan di sana juga?
Biaya itu faktor yang utama.
Karena sertifikasi tidaklah mudah.
Beberapa kelompok mungkin bahkan perlu sampai.
Satu tahun atau lebih sampai dia bisa mendapatkan sertifikasinya.
Nah, biaya ini juga.
Tidak hanya membiayai.
Audit cost-nya, karena itu diaudit ya untuk mendapatkan sertifikasi, tetapi juga.
Pemenuhan mereka atas aspek legalitas tadi.
Kemudian mereka mengikuti pelatihan-pelatihan untuk bisa menerapkan standar yang diterapkan oleh RSPO.
Jadi ini yang mendasari.
Sedikit sebenarnya yang bisa masuk ke sertifikasi.
Sudah ada Ibu Rukayah Rafiq, Senior Advisor dari Forum Petani Kelapa Sawit Berkelanjutan Indonesia atau Fortasbi.
Ibu, di Forum Petani Kelapa Sawit Berkelanjutan Indonesia ini,
Apa yang dilakukan untuk membantu para petani kelapa sawit?
Khususnya dalam hal memperoleh sertifikasi yang tadi sudah dijelaskan oleh Pak Guntur tidak mudah ya.
Oke, terima kasih Mbak.
Memang dia anggotanya adalah petani-petani swadaya yang sudah bersertifikat RSPO.
Jadi kita punya sekitar 7.000 petani.
Yang sudah bersertifikat RSPO dengan luasan sekitar 16.000 hektar yang sudah certified gitu ya.
Tapi sebetulnya tidak hanya RSPO, juga mereka ada yang ISPO.
Jadi Indonesia Sustainable Palm Oil, dan satu kelompok yang dia.
Yang menggunakan ISCC, yang menggunakan sertifikat untuk apa namanya, minyak itu digunakan untuk biodiesel.
Nah, Fortasbi sendiri dalam konteks ini kita memang bekerja sama dengan banyak pihak ya.
Jadi bekerja dengan salah satunya dengan RSPO, dengan pemerintah, bagaimana kemudian kita mendorong atau mengakselerasi.
Dan mempercepat proses sertifikasi di tingkat petani karena.
Dengan cara sebetulnya kita ada Fortasbi, ada sekolah untuk petani.
Mereka bisa belajar bagaimana kemudian mereka menuju ke sertifikasi karena ada beberapa tahapan sebetulnya kalau mau masuk sertifikasi sehingga.
Kalau kita meminta bantuan dari pihak yang lain kan mungkin agak berat.

Sehingga kita sendiri yang kemudian menyediakan beberapa layanan-layanan sekolah tersebut.
Jadi petani bisa belajar bagaimana caranya, tahapannya seperti apa, sehingga juga kita kemudian mendorong dia bisa mengakses pasar misalnya.
Terus kemudian kita dorong agar petani-petani itu bisa dapat dukungan dari perusahaan-perusahaan terdekat.
Terus hal yang lain juga kita lakukan adalah agar mereka juga dapat dukungan support dari pemerintah.
Karena yang tadi Pak Guntur sampaikan adalah persoalan legalitas.
Yang legalitas sebetulnya wewenangnya di pemerintah, makanya pemerintah harus turut mendukung.
Petani swadaya untuk masuk dalam sertifikasi.
Berarti masih banyak sekali yang bisa dilakukan oleh kelompok asosiasi ibu terhadap para petani tersebut.
Tapi kalau kita tahu kan petani swadaya mereka tidak peduli dengan sertifikasi.
Asal kita bisa bekerja dan menghasilkan uang yang cukup.
Buat apa saya susah-susah memperoleh sertifikasi?
Apa yang kemudian dilakukan oleh Forum Ibu untuk memotivasi mereka?
Agar mendapatkan sertifikasi.
Yang pertama sebetulnya ini kan permintaan pabrik juga sebetulnya dia harus punya tanggung jawab.
Jadi sekarang pabrik juga punya standar untuk dia menerima buah-buah yang certified sebetulnya.
Jadi ada itu satu dorongan ya, itu satu dorongan.
Jadi ketika dia menjual ke pabrik yang sertifikasi RSPO, maka dia juga harus sertifikasi.
Kan begitu, karena tentu si perusahaan ini harus jual ke pasar internasional yang juga memiliki standar sertifikasi.
Itu satu dorongan.
Yang kedua sebetulnya kita pengen bilang bahwa ketika Anda bersertifikat RSPO atau ISPO atau apa pun begitu.
Dengan otomatis petani itu sudah memiliki organisasi yang cukup baik, sehat.
Lalu ketika dia sudah kemudian berorganisasi karena ditekan karena sertifikasi.
Maka dia kemudian bisa ada insentif yang lain.
Misalnya pemerintah pasti akan memberikan support program kepada petani tersebut.
Karena dia sudah memiliki organisasi.
Itu yang kedua.
yang ketiga dia punya program yang mencari pekerjaan yang baik yang lain

punya organisasi maka dia akan gampang
melakukan penjualan buah ke pabrik
dia tidak lagi melalui
Agen atau kemudian trader-trader.
Jadi dia bisa langsung.
Terus kemudian yang keempat adalah.
Memang yang didesain oleh RSPO.
Sekarang adalah memberikan insentif langsung.
Kepada petani-petani swadaya yang sertifikasi.
Dengan cara apa? Dengan cara
Kemudian menghubungkan dengan pasar secara.
Langsung. Jadi pasar di
Luar negeri, baik kosmetik misalnya contoh.
Kita pakai body shop. Sebetulnya mereka mendukung.
Petani swadaya atau kemudian.
Estee Lauder atau kemudian Unilever.
Dan mereka memberikan insentif. Jadi.
Banyak sebetulnya. Jadi.
Hal-hal itu yang kemudian kita sampaikan bahwa.
Ibu, dari tadi dibicarakan mengenai
Insentif apa yang diberikan kalau mereka bergabung?
Apakah ada hukumannya begitu?
Quote unquote, kalau mereka tidak bergabung.
Kerugian apa yang mereka rasakan?
Sebetulnya ini kan.
Voluntary ya, Mbak ya, jadi voluntary, tapi.
Saya sih berpikir.
Kalau kemudian mereka tidak masuk, maka.
Mereka akan mengalami kerugian.
Dalam artian.
Bahwa mereka tidak bisa belajar bahwa.
Pasar itu sekarang di.
Petani sawit kita menjual TBS.
Yang dia dimakan.
Pasar luar negeri, diekspor.
Kecuali kalau kita bisa bikin minyak goreng.
Mungkin kita nggak peduli dengan sertifikasi.
Tapi pasar kemudian mensyaratkan itu.
Di mana seluruh produk di dunia ini.
Termasuk kesehatan, termasuk itu.
Semuanya selalu mengatakan bahwa saya green.
Dan sustain. Lalu dia harus.
Sebetulnya Untuk maju.
Dan berkembang diperlukan sertifikasi. Harusnya begitu.
Harusnya begitu karena itu.
Suatu keniscayaan, mau tidak mau pada.
Tahap tertentu pasti.
Akan ke sana.
Ujungnya. Nah, dari SPKI sudah
Ada Pak Darto. Pak Darto bisa
Diceritakan tidak secara mungkin garis besar.
Bagaimana sih sebenarnya keadaan para
Petani kelapa sawit khususnya.
Yang swadaya ini.
Baik yang sudah bersertifikasi maupun.
Secara garis besar.
Petani kelapa sawit itu.
Menguasai konsesi sekitar
Juta hektar perkebunan sawit.
Pertanian dalam hal ini Direktorat.
Jenderal Perkebunan itu sudah.
Mengeluarkan data terkait dengan.
Petani sawit itu sebesar enam.
Dan kita memperkirakan.
Kami di SPKS itu memperkirakan.
Ada sekitar 5,5 juta.
Di antaranya adalah petani swadaya.
Memang ada gap yang besar.
Antara petani plasma dan juga.
Tata kelola ya.
Kalau misalnya good agriculture.
Practices seperti yang tadi.
Sudah disampaikan oleh Bu Uki.
Petani plasma itu memang mereka.
Sektor bisnis dalam hal ini perusahaan.
Perkebunan kelapa sawit dan.
Juga sarana produksi pertanian.
Itu difasilitasi, tetapi melalui.
Petani swadaya itu.
Punya lahan sendiri ataupun membeli.
Dari orang lain.
Bibit juga mereka beli sendiri dan juga mereka.
Di petani swadaya.
Apa begitu sangat.
Dalam konteks peningkatan produktivitas.
Yang diinginkan oleh pemerintah.
Adalah produktivitas itu.
Harus bisa mencapai 36 ton.
Per hektare per tahun.
Tetapi di petani swadaya.
Itu produktivitasnya itu sangat.
Jauh di bawah.
Sekitar 1 ton per bulan atau
Sekitar 12 ton per bulan. Ini juga.
Yang akan mengganggu.
Pak Darto, sebelum
Masa pandemi bahkan sekarang.
Setelah terjadi pandemi COVID-19.
Dari kelapa sawit sudah.
Kecenderungannya menurun begitu, Pak.
Apakah ini juga menjadi kekhawatiran?
Bagi para petani sawit?
Turun itu tidak.
Hanya terjadi di situasi COVID.
Juga terjadi di situasi-situasi.
Sebelumnya. Ini memang resiko.
Dari komoditas sawit.
Yang orientasi ekspor.
Itu orientasinya itu adalah ekspor.
Ketika misalnya terjadi gejolak di.
Global dan juga situasi.
Ekonomi politik yang.
Situasi di dalam negeri juga.
Itu akan berdampak. Seperti misalnya.
Itu tahun 2000.
Itu krisis terjadi di Amerika Serikat.
Dan kemudian berimplikasi ke Cina.
Dampaknya itu adalah.
Petani-petani sawit di perkampungan.
Di desa-desa itu. Kemudian sekarang.
di tahun dua ribu delapan belas
Kemarin itu juga ada perang dagang.
Antara Amerika dan juga Cina.
Juga berdampak kepada komoditas sawit.
Dan situasi sekarang itu adalah.
Pandemi dan terjadi.
Di semua negara.
Semua negara yang membeli.
Minyak sawit kita. Ini memang situasi.
Laten gitu buat.
Petani sawit dan memang resiko.
Buat komoditas yang.
Orientasinya itu adalah ekspor.
Oke, baik. Kita akan.
Lanjutkan kembali perbincangan, namun kita akan
Lihat bersama grafik berikut ini.
Kita lihat bersama.
Data tahun lalu.
Dari pasokan CPO dunia.
Dan bisa dilihat di sini tepatnya di angka 54.
Jumlah kontribusi yang cukup besar.
Lalu kemudian ini adalah.
Grafis Petani Swadaya Indonesia.
Di daerah yang sudah tersertifikasi.
Menurut market data yang dicatat pada
April 2020 ada sekitar 0,5.
Jumlah ini pun terus
Dan berikut adalah
Jumlah petani sawit di wilayah Indonesia.
Yang telah memiliki sertifikat.

dan berikut adalah

yang telah memiliki sertifikat

Kita lihat juga.
Luas areal perkebunan sawit.
Di Indonesia, di mana ada dua
Area yang dimiliki.
Oleh petani bersertifikat.
Dan ini produksi tandan.
Buah segar atau TBS.
Petani sawit di Indonesia.
Dari market data tahun 2019.
Atau lebih dari 4.

Diproduksi oleh petani sawit.
Kembali berbincang dengan para narasumber.
Di studio Pak Guntur.
Pak Guntur, tadi sudah dikatakan bahwa.
CPO menurun di dunia.
Kemudian bagi para
Petani tersebut untuk mendapatkan
Sertifikat mahal biayanya.
Jadi bagaimana dong Pak? Apa yang harus mereka
Lakukan gitu, sudah ditekan oleh harga.
Kelapa sawit yang turun.
Harus mengeluarkan biaya lagi.
Tadi seperti sudah diutarakan.
Oleh Bung Darto bahwa.
Naik atau turunnya harga itu.
Bukanlah hal yang baru.
Kemudian akan menjadi perhatian utama.
Ketika dia itu.
Kondisi yang seperti ini memang tidak ada.
Jawaban yang sifatnya ketika harga.
Turun, maka ini yang harus dilakukan.
Karena jawaban itu harusnya sudah diantisipasi.
Dari jauh-jauh hari.
Konteksnya dalam hal ini adalah.
Penting bahwa ketika.
Para petani ini berkelompok atau berorganisasi.
Mereka tercapai. Ini menjadikan.
Mereka punya daya.
Tahan yang lebih baik dibandingkan.
Para petani yang tidak berkelompok.
Karena kemudian dia mensuplai.
Itu ke tengkulak, dia tidak punya.
Daya bargaining yang.
Lebih baik dibandingkan kalau mereka berkelompok.
Kalau pertanyaannya bagaimana mereka
Bisa terlibat dalam sertifikasi atau.
Sertifikasi itu ada tiga.
Dasar utama. Dia mensyaratkan.
Adanya praktek berkebun yang baik.
Idealnya adalah meningkatkan.
Meningkatkan produktivitas secara kualitas.
Harapannya bahwa produk yang dihasilkan dia punya.
Daya tawar yang lebih baik.
Tadi kalau sudah diutarakan.
Bahwa di capaian.
Dibandingkan dengan capaian CPO.
Per tahun di level nasional.
Apalagi kalau dibandingkan dengan negara tetangga.
Jadi ini menjadi faktor yang utama.
Bahwa pelatihan-pelatihan itu.
Untuk petani. Poin kedua.
Adalah pemenuhan aspek legalitas.
Mereka terpenuhi dan terjamin.
Ini membuka peluang dari sisi.
Pendanaan, baik itu ke perbankan.
Ataupun lembaga keuangan yang lainnya.
Itu mengapa juga RSPO.
Sendiri sangat mendukung.
Program yang dilakukan.
Atau dimotori oleh pemerintah dalam konteks.
Sertifikasi ISPO.
Bersifat wajib. Akan tetapi.
Seperti tadi sudah dibahas, membumikan presentasi.
Sertifikasi itu tidaklah.
Komponen yang ketiga adalah.
Dia sertifikasi sebagai bentuk.
Operasi yang lebih baik, dia membuka peluang.
Akses pasar yang lebih
Baik juga. Nah, kalau di
RSPO sendiri kami telah.
Membentuk yang namanya.
Platform virtual tadi yang sudah diutarakan.
Petani swadaya dengan pembeli langsung.
Di pasar internasional.
Dan juga langsung berakses.
Dengan seluruh.
Anggota RSPO di seluruh dunia.
Sampai Mei 2020.
Itu sudah tercairkan.
Dolar sebagai bentuk dari mereka.
Mentransaksikan nilai sertifikat RSPO.
Jadi ini bentuk finansial.
Insentif secara langsung kepada.
Paling tidak 30 kelompok.
Tani yang telah tersertifikat ini.
Prosedurnya seperti apa sih, Pak?
Sertifikasi RSPO ini.
Apakah kemudian setelah dapat sertifikasi,
Harus diperbarui begitu tiap tahunnya?
Bagaimana menjaga mutu dari
Petani yang sudah bersertifikat.
Bisa saja kan dia di tahun lalu misalnya.
Dia bertani dengan baik secara legal sudah.
Dinyatakan bersertifikat RSPO. Tapi kemudian
Tahun depan dia bandel gitu. Bagaimana
Itu kenapa kami bekerja sama.
Jadi auditor independen ini yang kemudian.
Atas capaian mereka, performance mereka.
Dan itu pun kita lihat.
Kita berikan mereka juga sebuah proses.
Yang tahun lalu mungkin.
Capaiannya belum seberapa.
Tahun ini ditingkatkan.
Dan itu dimonitor terus oleh. Berarti ada targetnya begitu, Pak?
Ada targetnya, itu satu.
Dan kalau kita bicara.
Bagaimana menjadi bagian dari
Yang pasti dia mudah karena dia sukarela.
Dia berbeda dengan sistem yang
Dilakukan oleh pemerintah.
Pemerintah sifatnya wajib. Kalau di RSPO.
Dia pertama dia sukarela.
Kemudian dia terbentuk dalam.
Sebuah kelompok yang.
Kemudian dipastikan bahwa.
Tiap anggota itu tidak lebih.
Dan dipastikan bahwa.
Mereka beroperasi di tempat.
Yang di mana semestinya mereka.
Beroperasi artinya tidak di kawasan hutan.
Tidak di kawasan lindung atau di kawasan-kawasan.
Yang memang dilarang oleh.
Dan yang terakhir memang dia patuh.
Dan seperti itu tadi, dia harus lolos setiap tahun.
Karena dia tetap meningkat.
Dari tahun ke tahun.
Nah, perusahaan-perusahaan kelapa sawit yang besar.
Katakanlah yang sudah go public atau.
UTBK pasti sudah bersertifikat.
RSPO ya Pak Guntur. Apakah mereka
Boleh membeli hasil.
Produksi dari petani yang belum bersertifikat.
Prinsip masih dibolehkan.
Karena memang, tetapi memang.
RSPO sendiri mempunyai kebijakan.
Dari yang akhirnya tidak bersertifikat.
Secara perlahan itu diarahkan.
Membeli yang bersertifikat.
Jadi memang idealnya.
Adalah campur tangan.
Dari perusahaan ini juga ditingkatkan.
Untuk membantu petani-petaninya.
Yang belum bersertifikat.
Ini yang mendasari.
Sebenarnya bahwa pertumbuhan.
Di RSPO yang kami inginkan adalah.
Sifatnya inklusif. Jadi bahwa.
Sertifikat ini tidak hanya.
Barang eksklusifnya perusahaan, tetapi bahwa.
Petani pun juga bisa menjadi bagian dari itu.
Tapi memang ini merupakan PR bersama.
Legalitas dan kelembagaan itu.
Harus ada campur tangan pemerintah juga.
Dulu saya sempat ada.
Persepsi bahwa RSPO itu susah.
Untuk sertifikasi RSPO itu.
Susah untuk didapat. Jadi walaupun kita sudah
Mau, sudah volunteer, ingin mendapatkan.
Sertifikat, tapi mengikuti prosesnya.
Itu susah sekali, bahkan kemungkinan ditolak.
Atau tidak dapat sertifikatnya. Gimana itu, Pak Guntur?
Pemikiran seperti itu wajar.
Karena itu membutuhkan proses yang lama.
Dan sertifikat memang.
Bukan proses yang instan.
Ketika syaratnya adalah.
Mensyaratkan dia harus berkelompok. Jadi.
Bisa dibayangkan petani-petani yang
Menanam di belakang rumahnya.
Berkelompok dia jatuh.
Buahnya kemudian diambil oleh tengkulak gitu ya.
Membawa mereka untuk.
Berorganisasi dengan baik, padahal.
Dengan berkelompok dia bisa punya akses yang.
Langsung ke pabrik kemudian.
Harganya langsung dari pabrik.
Tidak lewat tengkulak. Ini butuh proses.
Dan yang paling utama sebenarnya.
Adalah butuh kepercayaan.
Itu proses memang yang.
Itu kenapa yang Oke.
Terlepas dari sertifikasi.
RSPO, para petani ini.
Tentu terkena dampak dari pandemi.
COVID-19 yang sedang berlangsung.
Saat ini. Ibu Uki, apakah
Tingkat kehidupan mereka.
Sebelum pandemi dan sekarang ini.
Pada masa pandemi dan nanti ke depannya seperti apa?
Kita kemarin memang.
Melakukan monitoring ya untuk.
Anggota-anggota kita yang sertifikasi RSPO.
Terutama. Jadi kita
Membandingkan, karena kan di desa itu.
Misalnya kelompok ini bersertifikat, kelompok ini.
Enggak gitu. Jadi kita membandingkan antara.
Yang sertifikasi dengan tidak.
Jadi memang ada perbedaan.
Gitu ya. Terutama dalam konteks.
Resiliensi dia terhadap COVID ini.
Misalnya satu contoh.
Contoh ya tadi yang PSBB.
Perusahaan itu membatasi.
Pembelian TBS misalnya kan, atau.
Petani-petani yang tidak.
Bersertifikat lalu dia menghantar ke.
Tengkulak misalnya atau ke trader gitu ya.
Nah, ketika COVID ini.
Datang, lalu itu dijadikan.
Alat bahwa untuk menekan harga.
Lockdown, kita nggak bisa terima buah gitu.
Mau tidak mau si petani ini kan.
Kemudian panik begitu ya. Lalu apa yang
terjadi dia akan jual terserah dia beli berapa aja yang penting
Aku nggak bawa pulang TBS ku gitu ya.
Itu satu. Jadi.
Ada situasi yang memang perbedaan.
Tapi kalau misalnya petani swadaya yang sudah sertifikasi.
Dan sudah berorganisasi, maka dia sebetulnya.
Karena dia sudah bisa langsung.
Maka dia bisa langsung berhubungan.
Langsung dengan pabrik.
Jadi dia menjadi prioritas utama.
Terus kemudian yang kedua, ketika dia sudah
Bersertifikat RSPO. Jadi performa.
Organisasinya cukup baik.
Salah satu contoh ya, ketika dia dapat insentif.
Misalnya insentif yang tadi disampaikan oleh Pak Guntur.
Untuk petani 7.000 lalu dibagi-bagi gitu ya.
Untuk kelompok per kelompok begitu.
Ada satu kelompok yang besar di Kalimantan.
Tengah itu mendapatkan 2 miliar satu tahun.
Jadi dengan uang itu.
Dia kemudian bisa mendesain satu bisnis.
di dalam kelompok
Net profitnya aja itu, Bu.
Iya, itu yang tadi yang insentif yang didapatkan dari proses sertifikasi.
Dari duit uang itu.
Sebetulnya mereka bisa mengembangkan bisnis.
Contoh, ini kita.
Keluar lagi bukan TBS ya.
Organisasi ini kemudian membangun.
Suatu bisnis seperti simpan pinjam.
Ketika PSBB COVID itu orang tidak bisa ke bank.
Bank juga tutup gitu kan.
Lalu dia kemudian bisa meminjam ke
Kelompoknya. Itu satu.
Yang kedua, ada juga organisasi.
Kita yang sertifikasi itu kemudian dia.
Mengembangkan kayak toserba.
Ketika dia tidak bisa ke kota.
Lalu dia membeli ke situ, gitu ya.
Nah, hal-hal itu yang sebenarnya yang.
Memperlihatkan bahwa ketika dia.
Sertifikasi lalu dia memiliki organisasi.
Yang kuat dibanding.
Dengan petani-petani yang tidak berorganisasi.
Itu tingkat resiliensi, ketahanan.
Situasi-situasi di lapangan itu saya lihat lebih.
Lebih kuat. Satu lagi.
Contoh tadi yang tadi saya lihat.
Itu pupuk ya.
Harga tinggi gitu ya.
Pupuk kan komponen yang sangat besar sekali.
Betul, jadi pupuk itu tidak bisa diakses.
Pembatasan. Jadi tidak ada.
Dari kota yang datang ke desa.
Akhirnya harga naik.
Barang tidak ada. Nah, dampaknya.
Adalah kemudian petani nggak bisa mupuk. Nah, kalau
Dia tidak bisa pupuk, artinya tahun ke depan.
Produksi menurun. Begitu itu impact-nya ya.
Nah, lalu karena dia
Organisasinya cukup kuat dan dia punya bisnis yang tadi.
Bisa juga kemudian menggunakan bisnis.
Artinya dia kemudian si petani.
Anggotanya itu mendapatkan pupuk yang murah.
Dan dia bisa dicicil. Jadi.
Hal-hal yang itu. Jadi.
Yang bisa kemudian kita perlihatkan bahwa.
Organisasi yang kuat, terus kemudian.
Dan dia pula bersertifikat.
RSPO itu bisa lebih ketahanan.
Tapi saya ingin menjawab gini juga, Mbak.
Sertifikasi itu seperti COVID.
Saya bilang ya. Jadi.
Sertifikasi itu datang kemudian mendorong.
Petani-petani swadaya untuk melakukan new normal.
Dulu kan dia normalnya nggak mau.
Memupuk, terus dia panen sembarangan gitu kan.
Terus dia bekerja sama dengan apa namanya?
Yang kemudian harganya turun segala macam.
Rantai suplainya panjang, ya kan?
Lalu datang kemudian sertifikasi seperti
Covid datang memaksa orang untuk kemudian.
Apa yang seharusnya mereka lakukan?
Sebetulnya kan harusnya begitu. Covid datang.
Supaya kita kemudian menjadi higien, bersih.
Bercuci tangan gitu ya, tidak sembarangan.
Bersin segala macam itu kan sebetulnya.
Kegiatan-kegiatan yang bagus.
Positif begitu ya.
Sama sertifikasi juga datang begitu.
Datang seharusnya sebetulnya.
Si petani itu punya organisasi, itu satu ya.
Seharusnya. Yang kedua, dia
Legal. Terus kemudian.
Kemitraan dengan pabrik, kemitraan produksi dalam.
Arti itu ya, terus memahami.
Bagaimana cara budidaya. Itu kan.
Hal-hal yang baik. Tapi kan selama ini ketika
Tidak ada sertifikasi, orang biasa aja lah.
Jadi quote unquote memaksa para petani untuk punya.
Kebiasaan-kebiasaan baru. Ya, nah dan
Itu sebetulnya siapa yang beruntung? Mereka.
Sendiri yang beruntung gitu ya. Ketika COVID datang.
Yang lain datang itu mereka.
Lebih bisa lebih tahan. Tapi kan kita
Tahu Bu Uki, Pak Guntur.
Dan juga Pak Darto bahwa sertifikasi
Ini kan memakan waktu. Bagaimana dengan
Nasib para petani yang belum.
Bersertifikasi saat ini. Pak Darto mungkin bisa.
Mereka begitu. Para petani yang belum
Bersertifikasi ini di masa COVID-19.
Apa yang harus saya lakukan begitu? Saya belum
Punya sertifikat, belum punya kelompok yang.
Saya lakukan sekarang ini, Pak?
Ya, pertama Mbak.
Saya perlu jelaskan dulu bahwa.
Itu memang situasi yang berbeda.
Petani-petani kecil kita di.
Desa-desa itu kalau misalnya.
Untuk bisa menambah penghasilan mereka.
Buah sawit mereka itu adalah dengan.
Dagang di pasar begitu ya.
Tapi kan situasi sekarang itu.
Yang perlu kita sorot adalah.
Semua petani kelapa.
Sawit kita itu tidak punya lagi yang.
Buah sawit itu tidak.
Bisa dimakan. Dia itu.
Harus diolah dulu dan dijadikan uang.
Baru kemudian uang itu.
Untuk membeli beras dan juga sayur.
Nah, tapi sekarang.
Itu situasi yang agak.
Problem pertama. Dan juga
Problem yang kedua adalah.
Swadaya kita yang tadi saya sampaikan 5,
Itu adalah petani mandiri.
Itu semuanya itu belum memiliki.
Jadi setiap hari itu adalah.
Mereka menjual ke.
Tengkulak ataupun ke.
Ram ke pengumpul besar.
Harganya itu sangat sangat besar.
Antara 30 sampai 40.
Persen dari harga.
Di tingkat provinsi. Salah satu.
Contoh adalah harga saat ini.
1.200 sampai 1.350.
Jadi di petani.
Swadaya itu bisa mencapai.
Ratus sampai.
Sebenarnya 1 hektar itu petani.
Dengan produktivitas yang rendah.
Tadi dan juga.
Dengan harga yang ditetapkan.
Oleh pemerintah itu kalau.
Rutin melakukan pemupukan.
Dan juga melakukan perawatan kebun.
Itu hasil akhirnya itu adalah minus.
Jadi cara yang terbaik petani.
Sekarang itu adalah tidak melakukan.
Pemupukan dan tidak melakukan.
Perawatan. Tentunya ini bahaya.
Jadi ada visi pemerintah.
Seperti yang tadi saya sampaikan.
Untuk peningkatan produktivitas.
Dan juga melakukan revitalisasi.
Perkebunan rakyat, tetapi.
Situasi yang terjadi.
Di bawah itu sangat sangat.
Memang sampai dengan saat ini.
Pemerintah belum memperhatikan.
Ke arah sana.
Tapi Pak, kalau kita lihat trennya ini kan.
Produksi kelapa sawit tahun ini.
Saya baca datanya sudah.
Mulai meningkat ya Pak ya.
Walaupun harganya turun, tapi kebutuhan.
Dalam negeri pun cukup besar.
Kita perlu gliserin yang bahan.
Dasarnya juga dari kelapa sawit.
Begitu. Tapi apakah para
Petani swadaya ini mengkhawatirkan.
Pak, kalau produksinya.
Tetap ada, tapi kemudian.
Di masa COVID-19 ini.
Ekspor mungkin akan berkurang.
Apakah semuanya bisa diserap?
Oleh pasar dalam negeri?
Pertama itu pemerintah.
Sebenarnya sudah punya strategi untuk itu.
Pengusaha itu sudah mengklaim bahwa.
Selama masa COVID ini.
Itu ada penurunan ekspor sebesar
Sampai 25%.
Negara-negara pembeli.
Seperti misalnya itu India dan juga Cina.
Itu kan India melakukan lockdown.
Dan China juga melakukan lockdown.
Segala macam itu situasi sebelumnya.
Dan pemerintah itu.
Kan punya program besar.
Minyak sawit di apa di
Pasar dalam negeri itu.
Tapi kan memang.
Program ini itu belum menguntungkan.
Satu sisi begini, bahwa.
Pemerintah membuat program ini.
Itu untuk menyerap.
Minyak sawit kita. Tetapi.
Di sisi yang lain itu belum ada sedikit.
Secara langsung dengan petani-petani swadaya.
Jadi saya itu mau bilang bahwa.
Petani-petani yang jual ke.
Tengkulak, tengkulak ke.
Tengkulak besar, kemudian.
Tengkulak besar itu juga.
Pada ujungnya itu akan ke.
Jadi ini yang saya bilang itu memang.
Penting ada kolaborasi.
Petani, pemerintah di
Daerah dan juga sektor.
Bisnis itu untuk melakukan.
Membangun kemitraan tadi. Sehingga apa?
Sehingga program B30 yang
Dibuat oleh pemerintah sekarang itu.
Bisa memberikan manfaat dan juga.
Benefit secara langsung.
Buat petani kecil.
Dan juga Mbak.
Seperti tadi yang sudah disampaikan.
Oleh Pak Guntur dan juga Mbak Uki.
Program sertifikasi itu betul.
Memberikan benefit buat.
Pemerintah itu perlu melirik, ya, perlu melirik.
Semacam ini karena.
Mereka menjual TBS karena.
Toh dari proses sertifikasi itu.
Mereka bisa menjual sertifikatnya.
Pendapatan lain ya.
Selain harga TBS.
Tadi. Nah, inilah yang
Kemudian yang harus menjadi.
Catatan pemerintah bahwa.
Perkebunan rakyat khususnya.
Petani swadaya itu sangat sangat.
Penting. Jadi kalaupun misalnya.
Ke depan itu ada.
Kebijakan-kebijakan yang bagus dari.
Dari pemerintah. Seharusnya.
Petani-petani kecil itu.
Khususnya itu dalam konteks kelembagaan dan juga.
Kemitraan tadi. Pak Darto, apakah mungkin perlu
Nantinya RSPO dibuat.
Suatu keharusan begitu. Kalau sekarang
Kan sifatnya voluntary. Apakah sudah
Menuju ke sana mungkin.
Kolaborasi itu harusnya bisa ya.
Jadi seperti misalnya.
RSPO dan ISPO.
Begitu ya, karena kan ISPO itu kan memang mandatory.
Wajib dan di mana sebetulnya.
Standar di dalam ISPO itu adalah.
Pemenuhan terhadap aturan perundang-undangan.
Yang ada di Indonesia. Nah, di dalam
Standar RSPO sendiri kan ada prinsip.
Tentang legalitas juga, di mana itu juga memang.
Comply terhadap aturan-aturan.
Yang ada di Indonesia. Jadi kolaborasi.
Antara dua sertifikasi itu sebetulnya memungkinkan.
Seperti itu. Jadi.
Kalaupun nanti misalnya.
Ke depan akan ada misalnya.
Kombinasi antara ISPO dan.
RSPO itu harusnya.
Seperti itu, harusnya begitu ya.
Dan juga saya setuju juga misalnya.
Harusnya juga sebetulnya ISPO.
Itu mendesain sebetulnya insentif.
Karena kenapa yang tadi kan.
Ada Mbak juga sampaikan bahwa mahal.
Segala macam gitu ya, mahal terus berbiaya.
Tinggi. Harusnya sebetulnya.
Kalau saya menantang.
Pemerintah sebenarnya ya. Harusnya.
Ispo itu gratis gitu ya.
Jadi ketika petani swadaya pengen.
Masuk ke sertifikasi ISPO mestinya gratis.
Surat lahannya oke, kami akan.
Bantu untuk membangun kelembagaan segala macam.
Auditnya gratis misalnya.
Itu aja udah.
Keuntungan bagi petani seperti itu.
Jadi jangan ngikutin RSPO.
Berbiaya begitu kan, sehingga orang akan berlomba-lomba.
Juga. Terus yang kedua adalah.
Juga negara sebetulnya atau pemerintah.
Dalam hal ini itu bisa membangun insentif.
Apa misalnya? Harusnya.
Sebenarnya antara petani swadaya yang sertifikasi.
Ispo dengan yang tidak, itu harusnya kan harga.
Berbeda dong gitu ya. Ya enggak?
Karena kan dia sudah.
Melakukan effort yang berbeda dengan.
Yang biasa-biasa saja.
Nah, kalau pemerintah bisa mendesain begini.
Kita nggak perlu datang ke sana.
Aro Ispo dong gitu. Pasti mereka, oh ada.
Harga beda Rp50 saja misalnya.
Jadi mau tidak mau harus RSPO.
Pasti mereka akan mau karena.
Perbedaan harga itu biasanya signifikan.
Bagi petani. Pak Guntur, mungkinkah?
RSPO bekerjasama dengan.
ISPO ini? Sehingga Sangat dimungkinkan.
Sehingga nantinya RSPO jadi.
Hal yang wajib begitu bagi para petani.
Dan kami sendiri memang.
Arahan dari Board of Governance-nya.
RSPO adalah mendukung.
Standar nasional. Dan kami
Juga mengeksplor bagaimana bentuk-bentuk.
Kerjasama ini bisa kami mulai.
Kami sudah juga.
Melihat ini bersama dengan.
Kementerian Pertanian untuk.
Melihat bagaimana kita harus kerja sama-sama.
Petani swadaya. Kerjasama itu mutlak.
Karena tadi jumlahnya 2,7 juta.
Yang baru disertifikasi 4,4.
Besar sekali. Dan saya yakin.
Performance Ispo itu juga tidak jauh.
Beda dengan kami.
Yang mendasari kenapa.
Penting juga kolaborasi ini karena.
Faktor yang utama tadi faktor legalitas.
Ada keterbatasan sejauh.
Organisasi Pak Darto, Bu Uki.
Atau kami penggiat smallholder itu.
Bicara legalitas, ranah negara menjadi penting.
Kehadiran negara menjadi faktor utama dalam.
Dalam hal itu.
Dan kita juga bahkan di beberapa.
Petani kami yang sudah sertifikat.
RSPO pun mereka bersertifikat.
ISPO juga. Dan itu bisa dilakukan.
Bersama ketika mereka.
Melakukan audit. Jadi ini menjadi satu.
Explore bersama untuk ke depan sih.
Seperti apakah situasi yang dihadapi oleh
Para petani ini.
Di masa pandemi COVID.
Kita akan lihat bersama-sama.
Video tanggapan petani yang ada.
Di bawah sertifikasi RSPO.
Terkait dengan manfaat yang mereka
Terima untuk membantu kesulitan.
Yang muncul di tengah pandemi.
Kalau secara pribadi ya.
Penghasilan melalui program.
Tambahan harga ya.
Insentif itu sekarang.
Wawasan kami lebih luas.
Kepedulian kami sekarang lebih.
Tinggi terhadap lingkungan.
Tidak boleh lagi kami menggunakan cara-cara.
Lama yang salah dalam.
Kami beroperasi di kebun kami.
Yang pasti sekarang kepedulian petani.
Terhadap keselamatan kerja.
Itu sekarang lebih.
Tinggi, tidak seperti dulu lagi.
Untuk selama pandemi ini.
Sertifikat RSPO penjualan.
Kredit atas sertifikat RSPO.
Anggota asosiasi dan juga.
Beberapa keluarga pilihan.
Ataupun keluarga yang
Tidak mampu di sekitar.
Wilayah asosiasi. Kemudian yang kedua,
Memberikan bantuan alat.
Puskesmas yang memiliki jaringan.
Pelayanan kesehatan bagi
Kita juga membantu untuk.
COVID. Kemudian yang keempat,
Yang baru saja kita lakukan adalah.
Kita membagikan pupuk secara
Ini dari manfaat.
Kami mendapatkan kredit ini.
Ini juga kami gunakan.
Untuk kegiatan sosial selain
Anggota yang mendapatkan intensif.
Kami gunakan juga untuk kegiatan sosial.
Masyarakat yang ada di sekitar kami.
Penanggulangan COVID-19 yang terutama.
Yaitu yang dapat kami lakukan.
Saat ini yaitu.
Melakukan penyemprotan disinfektan.
Masker. Ya, mungkin ke depan kami.
Juga bisa melakukan.
Kegiatan sosial lainnya.
Saya bergabung dengan RSPO sudah 8 tahun.
Perbaikan pola pengelolaan kebun.
Dan berorganisasi berdasarkan praktek.
Terbaik menuju sawit yang lestari.
Dan berkelanjutan. Kemudian.
Sebelum ikut sertifikasi, kami
Tidak ada organisasi.
Penjualan melalui agen-agen dan tidak ada.
Memiliki rasa kebersamaan di antara.
Petani. Setelah ikut
Kepastian jual TBS petani.
Melalui organisasi kepada PKS.
Ada lembaga organisasi.
Atau wadah petani dalam hal ini adalah.
Kelompok tani dan asosiasi. Kalau untuk berapa
Karena saya masuk generasi kedua, kebun ini sebenarnya dibangun di tahun 96. Total yang dikelola koperasi ini kurang lebih.
Di angka 560 hektar. Dan untuk di petaninya sendiri ini rata-rata 2 sampai 4 hektar yang dimiliki petani. Ya, kita tadi sudah saksikan dan sekarang ada sejumlah
Pertanyaan dari rekan-rekan.
Wartawan. Kita akan masuk.
Ke sesi tanya jawab ini, Bapak Ibu.
Yang ada di studio dan juga.
Bapak-bapak, para petani yang ada.
Di sejumlah daerah. Kesempatan.
Pertama saya akan berikan kepada
Silakan Pak di unmute.
Baik, Pak Rizal menanyakan.
Apakah sudah komunikasi dari
Pemerintah agar bisa memberikan
Kemudahan pembiayaan sertifikasi bagi
Baik, ini pertanyaannya saya bacakan.
Yang dari Pak Rizal Fernandes.
Mungkin bisa dijawab oleh
Para narsum di studio, silakan mungkin.
Apakah sudah ada komunikasi dari pemerintah?
Agar bisa memberikan kemudahan pembiayaan.
Sertifikasi bagi petani sawit.
Pak Guntur mungkin sudah.
Berkomunikasi dengan pemerintah?
Pertanyaan Pak Fernandes itu mungkin.
Bisa jadi itu lebih kepada.
Mau tidak mau dari APBN.
Tapi kalau kami bicara dengan
Para petani langsung di.
Ini baru program, jadi mungkin kita belum bisa.
Mendapatkan jawaban yang.
Ansih ya tentang.
Bagaimana pembiayaan yang bisa.
Dilakukan oleh petani-petani ini.
Tetapi kalau diri.
RSPO sendiri kalau maksudnya.
Sertifikasinya itu adalah RSPO.
Itu biasanya datang dari.
Baik itu dari LSM, dari donor.
Maupun dari perusahaan.
Memang ingin membantu petani-petani di.
Lingkaran supply mereka.
Baik, Ibu Uki, mungkin dari
Forkasbi, adakah semacam bantuan?
Begitu bagi para petani yang ingin mendapatkan.
Kita juga bekerja dengan beberapa donor ya.
Dan juga misalnya juga dengan pembeli.
Jadi beberapa pembeli sebetulnya.
Di Eropa itu kemudian.
Dia pengen agar.
Produk dia itu berasal dari.
Produknya petani swadaya.
Nah, terus mereka.
Akan memberikan kita apa namanya itu.
Kita membantu petani swadaya yang dia maksud seperti.
Itu kalau dalam konteks.
Tapi kalau dalam ISPO.
Kita memang lebih memang.
Apa namanya, dorong agar itu menjadi.
Anunya wewenangnya pemerintah.
Karena memang saat sekarang ini kan sudah ada.
Kebijakan ya kalau tidak salah itu.
Terkait dengan percepatan ISPO.
Di Indonesia. Jadi mudah-mudahan.
Dalam waktu dekat. Dan beberapa sebetulnya.
Program-program yang petani sudah sertifikasi.
Itu sebetulnya gratis pada saat sekarang ini.
Di mana itu dibantu oleh pemerintah, misalnya.
Penyediaan apa namanya.
Penyediaan legalitas, terus kemudian trainingnya.
Atau pelatihan-pelatihannya. Mungkin terlebih di masa
COVID-19 ini ya, pemerintah lebih memperhatikan lagi.
Enggak, sebelum COVID.
Sebelum COVID pun sudah.
Sudah ada dilakukan, cuman kan terbatas kecil-kecil begitu ya.
Makanya sebetulnya sudah ada keluar.
Kalau tidak salah kebijakan terkait dengan.
Percepatan ISPO, jadi sudah ada rencana secara nasional.
Dan itu didorong juga menjadi.
Sehingga sertifikasi ISPO bisa menjadi.
Pemerintah dan bisa dikeluarkan.
Dari dana APBN. Oke.
Pak Darto, kalau dari
Begitu, apakah sudah pernah berkomunikasi?
Dengan pemerintah soal pembiayaan sertifikasi ini?
Langsung ke pembiayaan untuk sertifikasi.
Itu memang sudah dibuat.
Nomor 6 tahun 2000.
Tentang rencana aksi nasional.
Untuk sumber pendanaan untuk.
Penyelenggaraan revitalisasi perkebunan.
Rakyat untuk pemetaan.
Membuat kelembagaan petani.
Sampai kemudian untuk mencapai.
ISPO itu akan dibiayai.
Anggaran APBD karena kan.
Peraturan ini masih baru.
Ya mungkin belum ada.
Aksi lebih lanjut.
Sertifikasi itu sebenarnya.
Itu ada, itu bisa dimanfaatkan.
Ada di Badan Pengelola Dana Perkebunan Sawit.
Catatan kami itu ada.
Itu dana yang dikelola.
Oleh Badan Pengelola Dana Perkebunan.
Mulai dari
Sampai dengan Desember.
Tetapi fokus pemerintah itu.
Masih ke program PSR.
Program peremajaan sawit rakyat.
Dan memang belum ada.
Problem-problem yang tadi.
Disampaikan oleh Pak Guntur dan juga Buki.
Untuk melakukan pendataan.
Kelembagaan tani, dan juga untuk melakukan.
Training training dan sampai.
Memang saat ini alokasi dana.
Itu masih untuk ke.
Biodiesel, bukan untuk.
Petani-petani swadaya kita.
Baik, oke. Pertanyaan dari Pak Rizal.
Sudah terjawab ya, saya akan lanjut.
Ke pertanyaan berikutnya dari
Pak Agung ini dari media.
Kontan, Pak Agung menanyakan bagaimana.
Penjualan sawit di masa pandemi.
Apakah ada kendala bagi yang
Baik, mungkin tadi sudah dijawab ya di.
Di dialog sebelumnya.
Bahwa memang ada kesulitannya.
Tapi mungkin bisa diberikan ringkasannya.
Lagi begitu Ibu Uki dan juga Pak Darto.
Mungkin sedikit untuk Pak Agung ini.
Kalau saat sekarang ini memang.
Waktu pandemi itu lagi hebat-hebatnya.
Dari Februari sampai.
Akhir Mei ya, memang itu.
Memang agak ada kepanikan seperti itu.
Jadi kita kemudian berpikir bahwa.
Waduh, kalau lockdown semua itu gimana begitu ya.
Namun sebetulnya kan sekarang kan sudah.
Mulai kembali yang new normal itu ya.
Di mana sebetulnya yang terpenting.
Aktivitas tetap berjalan.
Dan tapi tetap menerapkan protokol-protokol. Jadi.
Dan juga tadi Mbak Frida.
Menyampaikan bahwa sebetulnya ke depan itu.
Kebutuhan sawit juga makin tinggi karena.
Kayak untuk kebutuhan untuk.
Bikin sabun aja dari kelapa sawit.
Begitu ya. Jadi tetap akan.
Terjadi apa akan.
Tetap akan ada begitu. Cuman memang.
Yang harus kita perhatikan adalah.
Kondisi perdagangan di tingkat bawah.
Gitu ya, harus diperhatikan yang.
Dari petani sampai ke pabrik itu kan panjang.
Sekali rantai suplainya.
Pak Darto ada yang mau ditambahkan mungkin?
Kalau saya lihat.
Situasi di petani swadaya.
Itu karena sekarang itu ada beberapa.
Petani kita itu yang melakukan.
Peremajaan sawit, yaitu pohon sawitnya itu.
Ditumbang. Itu mulai dari.
Empat tahun yang lalu.
Jadi kalau otomatis.
Tidak ada income sama sekali.
Jadi harapan petani sekarang itu.
Adalah BLT desa itu.
Baik, sudah terjawab.
Dari Pak Agung Kontan.
Pertanyaannya, kita akan
Beralih ke pertanyaan berikutnya dari
Pak Ricard dari media.
Indonews. Pak Ricard menanyakan
Bagaimana nasib petani dalam memasarkan
Sawit, apakah aman?
Dari tengkulak. Nah, pertanyaan
Ini mungkin sebaiknya.
Dijawab oleh para petani langsung ya.
Jumadi duluan yang bisa menjawab.
Jumadi di UD.
Dari UD Lestari, silakan.
Pak Jumadi untuk memberikan tanggapannya. Mohon.
Di unmute ya Pak sebelum berbicara, silakan.
Mohon maaf, suara di tempat saya.
Aman atau terkendala?
Bagi yang tidak
Baik, terima kasih.
Untuk di daerah
Di masa pandemi ini.
Tidak ada kendala.
Untuk penjualan TBS ya, karena kebetulan.
Mungkin kami masih bersyukur di sini.
Karena di daerah kami ini banyak sekali.
Pabrik kelapa sawit, sehingga.
Kami tidak merasakan kendala.
Yang sangat berarti dalam hal.
Penjualan kelapa sawit. Selain dari
Walaupun penurunan harga itu.
Sekalipun kita masih.
Belum tahu apakah.
Karena COVID atau karena memang
Kemarin itu menjelang masa.
Libur Lebaran yang memang.
Saat menjelang Lebaran itu harga sawit pasti turun.
Namun sekarang untuk saat ini setelah
Hampir 100 rupiah ya.
Sekarang udah hampir 1.000, hampir 1.200.
Kalau dari tengkulak aman, Pak?
Tengkulak ya, kalau di sini namanya agen pengumpul.
Agen pengumpul, oke.
Memang seperti itu di sini.
Berlakunya masih banyak.
Agen pengumpul. Jadi petani itu memang.
Menjual TBS-nya itu kebanyakan melalui.
Agen pengumpul yang mereka datang.
Ke kebun petani.
TPS-nya melakukan penimbangan.
TBS di kebun. Dan
Mereka langsung membayar.
TBS-nya itu di kebun juga.
Oke, baik. Jadi cukup lancar ya.
Saya akan tanyakan.
Lagi kepada petani lainnya mungkin.
Ada tanggapan yang berbeda.
Dari Asosiasi Petani Sawit Swadaya Amanah.
Di Desa Trimulya Jaya.
Yang ada di Riau, Kabupaten.
Di unmute dulu ya Pak sebelum bicara, silakan.
Baik, kalau di
Asosiasi Amanah sendiri atau di wilayah UKUI.
Kalau untuk masa pandemik,
Khususnya di petani swadaya.
Tidak ada masalah untuk penjualan.
Artinya masih lancar-lancar.
Turun. Kemudian yang
Jual ketika petani swadaya itu.
Mereka punya organisasi.
Kemudian sisi lain kemarin pernah
Petani itu memang merasa resah.
Ada informasi yang sifatnya sumbernya tidak jelas.
Pabrik akan ditutup.
Nah, kemudian jarak berapa minggu kemudian.
Ada memang himbauan dari pemerintah daerah.
Pabrik tidak boleh tutup.
Apalagi yang ada kemitraan terhadap
Petani baik plasma.
Maupun swadaya. Jadi untuk saat ini
Petani yang ada di
Riau, khususnya di wilayah.
Ukui tidak ada masalah, hanya
Harga turun dan produksi menurun.
Masalah dengan tengkulak.
Atau pengumpul lancar-lancar saja?
Pak Narno di sana, di Riau?
Kalau di Riau.
Permasalahan dengan tengkulak ataupun agen-agen.
Selama ini tidak ada masalah. Kita juga
Kayak agen ataupun tengkulak mereka juga.
Punya historis selama ini mereka jual.
Melalui tengkulak. Jadi ketika ada
Yang belum berorganisasi.
Mereka tetap jual ke tengkulak ataupun agen-agen.
Dan saat ini
Kebanyakan juga udah merasakan.
Betapa pentingnya ketika kita berorganisasi.
Baik mulai asosiasi.
Kelompok tani maupun koperasi.
Baik, Pak Narno, tadi Anda
Mengeluhkan harga yang turun.
Sebenarnya bisa digambarkan, Pak,
Sebelum pandemi dan
Di masa sekarang ini sudah berapa banyak
Kalau sebelum pandemi itu harga
Bahkan di atas itu. Kemudian
Masa pandemi selama hampir
Bulan itu penurunan sangat tajam.
Pernah sekali turun tuh 100 rupiah.
Biasanya tuh ketika
Naik dan turun itu rata-rata 2.
Kemudian untuk saat pandemik.
Harga itu sekitar berkisaran sekitar 1.200.
Rupiah dalam per kilo.
Dengan produksi bagaimana, Pak?
Sama saja, ada peningkatan atau
Apa ya, artinya dalam
Kalau nggak salah per 6 bulan sekali mereka ada masa.
Bulan kemudian ada underproduksi.
Nah, kemudian ketepatan dengan masa pandemi.
Dibarengi dengan harga menurun.
Kemudian juga produksi menurun.
Baik, Pak Narno, terima kasih.
Saya mau lanjut ke pertanyaan.
Berikutnya dari rekan wartawan.
Ada Lucia dari
Bagaimana persiapan para petani?
Dan juga perusahaan yang
Bersertifikasi RSPO dalam.
Mempersiapkan ancaman karhutla.
Di musim kemarau.
Di tengah pandemi.
Sufian Sahuri ini.
Yang ada di Provinsi Jambi mungkin.
Pak Sufyan, bisa dijawab pertanyaannya?
Apakah bisa didengar suara saya?
Bisa, Pak, jelas sekali, silakan.
Jadi gini, kalau kaitannya dengan
Karhutla, sebenarnya kita dikoperasi juga.
Itu sudah menyiapkan strategi bahwasanya kita di koperasi.
Tim darurat api juga.
Terus juga kita.
Menyediakan apa namanya seperti baliho-baliho.
Bahwasannya tidak ada lagi.
Jadi intinya di sini kami sangat
Melarang keras petani itu intinya.
Menyalakan api di kebun, baik itu yang
Sifatnya pribadi maupun sifatnya kelompok memang.
Kami sangat-sangat tidak mengizinkan di situ.
Dan alhamdulillahnya dari tahun ke tahun.
Untuk di lingkup kami ini.
Memang tidak pernah.
Terjadi kebakaran hutan atau kebakaran kebun.
Justru sebenarnya kami ini
Mendapat kiriman sebenarnya kalau.
Dari setiap tahun itu selalu mendapatkan kiriman dari.
Provinsi tetangga. Jadi kalau untuk
Di tempat kami sendiri itu tidak ada.
Solusi untuk petani sawit.
Oke, baik Pak Sufyan.
Mungkin bisa ada tambahan dari Pak Pairan.
Ini di KUD Teratai.
Biru di Sumatera Selatan.
Pak Pairan bisa ditambahkan mungkin?
Apakah ada kekhawatiran ancaman
Banyuasin, Sumatera Selatan.
Di unmute dulu ya, Pak.
Ya, terima kasih, Bu.
Saya hanya menambahkan dari.
Ini sudah punya tim.
Ataupun unit Karhutla.
Terjadinya kebakaran hutan. Jadi
Kekhawatiran untuk ke depan memang ada.
Tapi kami sudah antisipasi.
Dalam arti kami sudah membentuk.
Suatu tim yang mudah-mudahan ini.
Hutan. Mungkin itu.
Baik, di Kota Waringin Barat.
Kalimantan Tengah, Pak Zainanto.
Bisa diceritakan, Pak, bagaimana
Keadaan di sana dalam.
Menghadapi ancaman karhutla?
Baik. Kebetulan waktu kami
Membentuk asosiasi.
Sertifikat RSPO kami.
Ada tim tanggap darurat.
Dan kami didampingi oleh tim pendamping.
Dari PT Sawit.
Mengadakan pelatihan bagaimana.
Ketika mengatasi tanggap darurat.
Kebakaran dan juga dengan
Pendamping kami dibantu untuk.
Alat-alat pemadam api.
Dan juga SOP.
Standar operasional prosedur bagaimana.
Untuk mencegah maupun.
Dikatakan untuk mencegah.
Itu kami sudah melakukan persiapan.
Demikian. Ya, baik, itu kalau menghadapi karhutla ya Pak.
Kalau untuk mengantisipasi.
Pandemi COVID-19 ini.
Apakah seluruh protokol
Kesehatan juga dilakukan di sana, Pak, dan bagaimana
Memonitornya itu, Pak?
Kesehatan kami tetap
Ataupun aturan yang sudah ditetapkan.
Cuci tangan, penggunaan masker.
Mendesinfektan kantor secara
Rutin dan juga.
Para petani swadaya ini.
Mereka masuk di dalam relawan-relawan.
COVID di desanya masing-masing.
Anjuran kita untuk tidak melakukan.
Juga cukup mengganggu.
Khususnya kami yang seharusnya membuat.
Persiapan untuk sertifikasi.
RSPO pada tahun berikutnya.
Baik, terima kasih.
Pak Zainanto dan juga.
Bapak-bapak petani lainnya.
Saya akan bacakan pertanyaan.
Berikutnya dari rekan wartawan.
Ada Windy dari Agrina.
Yang menanyakan bagaimana upaya.
Dari RSPO untuk mendorong.
Petani swadaya ikut sertifikasi. Nah,
Saya akan minta Pak Guntur ini ya dari RSPO.
Pertanyaan dari Windy. Iya.
Beberapa strategi yang dilakukan RSPO.
Terlepas ada pandemi.
Tiga tahapan strategi utama kami.
Karena kami memang punya strategi khusus.
Untuk petani swadaya.
Itu pertama berpusat kepada.
Peningkatan taraf hidup kelayakan mereka.
Jadi memang program kami.
Terlepas bahwa itu akan.
Menghasilkan kepada sertifikasi atau tidak.
Kami fokus kepada.
Pendekatan itu yang artinya berpusat kepada.
Pelatihan-pelatihan yang diberikan kepada petani swadaya.
Memang secara jumlah.
Jumlah petani swadaya ini.
Meningkat dari tahun ke tahun.
Kalau kita lihat memang di tahun 2009.
Ada lonjakan dua kali lebih besar.
daripada tahun dua ribu delapan belas
Dan dibarengi sebenarnya.
Di bulan November 2019.
RSPO telah mengadopsi.
Sebuah standar baru yang khusus.
Untuk petani swadaya.
Dan standar ini pun disesuaikan dengan.
Karakteristik petani swadaya.
Harapannya memang dengan standar yang baru ini.
Jumlah petani swadaya tentunya akan.
RSPO sendiri kami tetap.
Dalam artian bekerja sama dengan.
Penggiat kelapa sawit.
Karena seperti kita tahu bahwa.
Hampir 30 yang telah.
Kelompok tani yang telah disertifikasi.
Oleh RSPO tidak ada satupun.
Itu yang tersertifikasi.
Tanpa ada bantuan pihak ketiga.
Artinya memang masih ada.
Keterlibatan baik itu dari LSM.
Dari donor, dari perusahaan.
Atau dari organisasinya Pak Darto.
Yang sekarang bekerja di Rohul.
Untuk sertifikasi di sana. Nah, ini.
Ini salah satu bentuk upaya-upaya.
Yang kami lakukan.
Tapi perlu dipengerti juga.
Bahwa RSPO tidak hanya.
Atau mengenalkan standar.
Tapi juga menghidupi standar ini.
Melalui pelatihan-pelatihan yang tadi di.
Kita galakkan untuk baik.
Penguatan petani secara individu maupun.
Mudah-mudahan terjawab pertanyaan dari
Saya akan ke pertanyaan selanjutnya. Ada.
Rekan media dari
Pak Robi yang menanyakan.
Kepada bapak-bapak petani ini.
Apa upaya petani agar
Bisa menjawab Pak Jumadi.
Di Kabupaten Batubara, Sumatera.
Utara. Silakan Pak Jumadi.
Petani kan dalam sertifikasi.
Ini banyak mendapatkan pelatihan. Pelatihan.
Salah satunya adalah pelatihan.
Memelihara kebun dengan baik.
Jadi banyak hal yang harus.
Diperhatikan dalam hal meningkatkan.
Seperti melakukan pemupukan dengan
Rutin dan tepat.
Tepat waktu, tepat dosis.
Tempat, 5 tepat pokoknya seperti itu.
Melakukan perawatan kebun dengan baik.
Seperti menjaga kebersihan kebun.
Apa namanya, pruning ya, pruning.
Makassar Kebun. Itu usaha-usaha kami.
Produksi di kebun kami.
Saya berikan waktu kepada Pak Narno.
Untuk menambahkan mungkin?
Pertanyaan dari Pak Jumadi.
Bagaimana caranya untuk meningkatkan produksi?
Baik, Mbak. Kalau tempat
Saya di Asosiasi Amanah khususnya.
Punya kiat bukan mencari berapa luasan.
Tapi bisa berapa pokok satu tahun.
Bisa menghasilkan TBS.
Atau buah itu tersebut.
Jadi salah satunya.
Upaya bekerja sama.
Dengan pihak perusahaan agar
Kita juga ada pembinaan.
Kemudian juga kita ada.
Namanya pupuk paket. Jadi kita menyesuaikan.
Dengan kebutuhan pupuk.
Bukan kemauan kita, tapi kebutuhan pupuk.
Analisa daun tersebut. Jadi itu bisa.
Dalam per tahunnya.
Untuk asuransi amanah sendiri untuk swadaya
Bisa 24 ton per hektar.
Per tahun dengan menggunakan pupuk paket.
Pak Narno, terima kasih.
Saya mau ke pertanyaan selanjutnya.
Dari rekan wartawan dari media.
Tribun News, Pak Choirul Arifin.
Menanyakan berapa rata-rata.
Luasan lahan petani sawit RS.
IPO saat ini? Adakah
Data-data tentang rata-rata pendapatan.
Silakan Pak Guntur dan.
Mungkin bisa menjawab ya.
Kalau secara luasan.
Rata-rata lahan itu 2 hektar.
Nanti kalau pendapatan.
Mungkin bisa dijawab oleh Bu Uki.
Ya, kalau memang luasan.
Yang sekarang ini 2 hektar sampai.
Hektare ya rata-rata.
Terutama petani yang sertifikasi karena.
Kalau kita bandingkan kan.
Petani luasannya 16.000.
Jadi rata-rata segitu.
Nah, kalau untuk pendapatan sebetulnya ini kan.
Tergantung dari harga begitu.
Tapi kalau rata-rata.
Pendapatan petani itu kalau di dalam.
Juta sampai 4 juta per.
Bulan. Tapi itu tergantung.
Harga. Dan musim juga tidak Kalau dia turun,
Apakah musim kemarau, musim hujan?
Itu mempengaruhi juga? Iya.
Kalau misalnya musim hujan kadang-kadang.
Dia akan terlambat untuk memupuk.
Jadi pupuk itu misalnya.
Tahun ini kita tidak terlalu.
Baik untuk menutup memupuk karena.
Musim kemarau misalnya atau musim hujan misalnya.
Maka dia impact-nya di tahun depan.
Jadi bukan terlihat pada saat itu karena dia satu.
Tahun impact dari.
Carry on begitu ya impact-nya. Ya.
Sama juga misalnya kalau banjir gitu kan, atau kemudian.
Contoh ya, yang tahun ini kenapa tadi.
Ada yang menyampaikan bahwa terjadi penurunan.
Produksi karena memang.
Tahun lalu itu seperti kemarau tuh.
Kemaraunya panjang ya. Panjang. Jadi.
Sehingga itu berpengaruh terhadap.
Kalaupun mereka memupuk itu tidak terserap.
Pupuknya, karena kan pupuk itu dia diletak di situ.
Dia harus ada penyiraman gitu ya atau.
Kemudian ada air hujan yang bisa membuat dia.
Masuk ke dalam tanah. Nah, situasinya.
Adalah petani kemudian memupuk, tapi karena
Kemarau yang panjang, lalu tidak.
Bisa terserap dengan sempurna sehingga dia.
Pengaruh pada tahun ini sebetulnya. Oke, baik.
Kita lanjut ke pertanyaan selanjutnya.
Dari Pak Holang.
Pak Holang menanyakan bagaimana.
Solusi bapak-bapak petani sawit yang
Kesulitan mendapatkan kredit perbankan.
Karena bank tidak mengucurkan.
Kredit pada masa pandemi.
Mungkin Pak Sufyan Sahuri ini bisa.
Bantu jawab. Bagaimana, Pak?
Baik, terima kasih. Jadi seperti ini.
Kami memang koperasi ini.
Berdiri belum lama, dari tahun
Sampai dengan saat ini. Nah,
Salah satunya ya ini.
Kami memiliki unit usaha yang namanya.
Simpan pinjam. Jadi di sini kami
Membantu petani untuk
Akses kredit yang memang.
Memang tidak dapat dijangkau oleh
Memang sampai dengan saat ini di tempat kami.
Ada dua bank yang memang sudah masuk, namun.
Salah satunya itu tutup.
Nggak tahu alasannya kenapa, apa mungkin karena
Pandemi ini memang tutup. Jadi.
Di sinilah tempat kami.
yang paling tepatnya adalah
Untuk membantu petani. Jadi dari
Dana kredit yang kami dapatkan juga dari
Sertifikasi. Ini salah satunya kami
Kami tabungkan di unit simpan pinjam.
Sebagai tambahan modal.
Buat koperasi dan akan dikembalikan lagi.
Ke petani dalam bentuk kredit.
Seperti itu. Oke, Pak Zainanto.
Mungkin bisa menceritakan juga pengalamannya.
Ini Pak di masa pandemi COVID.
COVID-19, bagaimana mencari.
Dana tambahan begitu.
Baik, terima kasih, Ibu.
Itu walaupun belum lama.
Kira-kira baru tahun yang lalu kami.
Mendapatkan sertifikasi RSPO.
Pada tahun ini.
Nilai sertifikasi sekitar
Kemudian dari dana sertifikasi.
Itu kami kembalikan ke petani.
Yang mengalami kesulitan.
Karena pandemi ini.
Berupa kemarin kita membagikan.
Kemudian tidak berhenti.
Sampai di situ asosiasi.
Kami memberikan pupuk.
Gratis kepada anggota.
Dengan harapannya bahwa.
Pupuk yang kami berikan.
Gratis ini petani yang
Karena pandemi ini.
Kesulitan untuk membeli pupuk.
Memakai pupuk yang diberikan.
Demikian pemanfaatan itu juga kami.
Konsultasikan dengan pendamping PTS.
Juga memberikan bantuan sembako.
Juga untuk anggota.
Di asosiasi kami. Demikian Ibu. Oke.
Saya lanjut ke pertanyaan selanjutnya.
Ini ada Ibu Eva.
Ibu Eva menanyakan berapa jumlah
Petani sawit di Indonesia.
Dan berapa komposisi yang
Sejahtera dan kemudian berapa yang
Kurang sejahtera dan ukuran.
Kriteria kesejahteraan petani.
Itu seperti apa? Wah.
Pak Darto deh saya berikan.
Kesempatan untuk menjawab.
Luas sawit Indonesia itu yang terbaru.
Dan dari Direktorat Jenderal Perkebunan.
Waktu lalu itu diskusi dengan kami.
Dia menyampaikan bahwa.
Luas perkebunan sawit rakyat itu.
Ada sekitar 6,78 juta hektar.
Yang perlu diingat bahwa.
Petani swadaya ini.
Itu belum ada datanya.
Maupun di daerah terkait dengan.
Misalnya nama petaninya.
Terus kemudian luas kebunnya.
Itu berapa dan juga.
Kemudian mereka mengelola.
Di wilayah APL.
Area penggunaan lain ataupun.
Di wilayah yang.
Seharusnya itu tidak.
Nah, tetapi ini memang.
Menjadi tugas berat pemerintah ya.
Dilakukan pendataan tadi.
Pendataan untuk petani. Saya kira.
Petani-petani sawit yang sudah bersertifikasi.
RSPO maupun juga ISPO.
Dan juga kami di.
Asosiasi petani pun itu juga.
Petani kelapa sawit. Dan kami.
Di asosiasi juga sudah.
Menyerahkan data-data tersebut ke.
Direktorat Jenderal Perkebunan.
Memang sampai dengan sekarang.
APBN di khususnya itu.
Di Direktorat Jenderal Perkebunan di Kementerian.
Pertanian, itu semuanya itu.
Terserap ke urusan COVID-19.
Dan juga di.
Di pemerintah daerah.
Itu untuk melakukan.
Program pemetaan terhadap petani sawit.
Mungkin Ibu Uki ada.
Versi yang lebih.
Lebih solid begitu.
Untuk menjawab pertanyaan ini, ada berapa sih
Jumlah petani kelapa sawit.
Dan ukuran sejahtera dan tidak sejahtera. Nah, itu.
Kalau misalnya data.
Secara itu memang tidak ada sampai sekarang ya.
Kenapa kemudian beberapa kebijakan
Itu nggak sampai ke petani karena.
Negara sendiri itu tidak akhirnya tidak.
Ada potretnya gitu ya, tidak ada potretnya.
Gitu kan. Nah, saya setuju sebetulnya.
Yang ke depan yang harus dilakukan oleh petani.
Pemerintah dalam melakukan pendataan.
Tingkat kesejahteraannya seperti apa.
Terus kemudian apa masalahnya di lapangan.
Karena petani yang
Ini bapak-bapak ini beruntung dia.
Ini mereka yang kemudian beruntung tiba-tiba.
Dapat sesuatu dibantu.
Oleh pihak ketiga.
Terus ada RSPO, ada kita-kita gitu ya.
Nah, jutaan mungkin ribuan orang.
Yang masih di luar sana itu.
Masih bertarung dengan legalitas.
Masih bertarung dengan kesejahteraan.
Masih bertarung dengan para tengkulak.
Masih bertarung dengan harga yang nggak jelas itu.
Nah, itu yang harus kemudian ditemukan.
Sehingga kalau itu sudah ditemukan.
Maka kita kemudian bisa memprediksi.
Ini sejahtera butuhnya apa?
Ini tidak sejahtera, butuhnya apa sih?
Sehingga kemudian banyak kebijakan-kebijakan.
Pemerintah yang kemudian keluar.
Dari pemerintah itu.
Itu yang memang terjadi sekarang.
Jadi kami sebetulnya sebagai penggiat.
Untuk petani-petani sawit.
Berharapnya sebenarnya pemerintah.
Segera melakukan pendataan.
Karena dengan cara itu.
Nggak sih petani kita selama ini gitu ya.
Atau mungkin sebetulnya.
Yang harus kita perhatikan juga adalah.
Mereka itu sudah dalam.
Radarnya pemerintah nggak kan?
Masih ada di kawasan hutan, masih ada yang.
Kalau Pak Guntur tadi sudah mengatakan.
Itu datanya dari mana tuh Pak Guntur?
Dari kementerian ya.
Baik, berarti untuk sementara data itu.
Yang dipegang oleh RSPO.
Dan kemudian mungkin juga ISPO.
Dan juga asosiasi-asosiasi petani sawit ya.
Mudah-mudahan terjawab pertanyaan.
Dari Ibu Eva. Saya mau lanjut.
Ke pertanyaan selanjutnya dari Bimanto.
Pak Bimanto menanyakan apakah pandemi
COVID-19 ini membuat petani swadaya.
Kemudian kembali pada praktek budidaya yang tidak baik.
Mungkin ditanggapi oleh para narsum.
Yang di studio dulu.
Pak Darto, apakah COVID-19
Membuat mereka kembali ke praktek budidaya yang tidak baik?
Kalau mereka berpraktek secara baik.
Mereka harus tidak baik berarti.
Harus tidak baik.
Jadi seperti yang tadi saya bilang di awal.
Bahwa kalau misalnya mereka melakukan praktek.
Secara baik tentunya harus melakukan.
Pemupukan secara rutin.
Harga pupuk itu mahal.
Dan juga susah didapat.
Jadi caranya itu ya tidak melakukan pemupukan.
Baik, baik. Berarti mau tidak mau karena keadaan seperti ini.
Harus kreatif begitu ya Pak ya?
Dan juga petani juga agak susah.
Untuk mencari pendapatan lain.
Karena situasi sekarang.
Apakah pemerintah akan menggelontorkan
Apakah hal itu memang diperlukan dan sudah
Baik, ini mungkin siapa yang mau jawab nih?
Ibu Uki atau Pak Darto.
Mungkin bisa menjawab.
Ya, pemerintah sudah.
Membuat kebijakan untuk sektor sawit.
Dalam konteks untuk.
Melakukan subsidi untuk program.
B30 atau tadi yang sudah disebut.
Oleh rekan jurnalis itu untuk.
Ini adalah salah satu kebijakan.
Yang dibuat oleh pemerintah untuk.
Untuk sektor sawit, tetapi.
Biodiesel itu perlu diingat.
Itu adalah sektor hilir.
Bukan sektor hulu.
Jadi memang ada dua.
Kebijakan yang dibuat oleh pemerintah.
Satu adalah subsidi untuk program biodiesel 2,5.
Dan juga yang kedua itu adalah.
Menaikkan pungutan ekspor sebesar
Jadi sebelumnya sudah 50 US dollar per ton.
Kenaikan pungutan ini juga.
Yang sampai dengan.
Kalau di total jumlahnya.
Itu adalah sekitar 55 US dollar per ton.
Jadi karena yang dipotong itu adalah.
Dan juga harga TBS di petani, Mbak.
Itu dasar patokannya.
Itu adalah harga CPO.
Kalau harga CPO nya itu.
Maka dampak ke petani itu juga akan.
Kami memperkirakan di asosiasi sesuai dengan
Kenaikan pajak ekspor.
Tersebut dari 50 menjadi.
Sebesar Rp130 sampai
Jadi kalau misalnya pemerintah.
Tidak melakukan potongan.
Tentu harga akan.
Lebih bagus. Saya kemarin komunikasi.
Dengan asosiasi petani di Malaysia.
Harga di Malaysia itu.
Di masa Covid.
Mulai bulan Maret, April, Mei.
Itu rata-rata 1.500-an.
Tetapi di Indonesia.
Tentu ini memang ada.
Bu Uki sama Pak Guntur mungkin bisa menambahkan.
Apakah pemerintah akan menggelontorkan ini dana?
Ada tambahan dari
Pernyataan Pak Darto?
Berharapnya sebetulnya akan.
Memberikan manfaat kepada petani.
Kalaupun itu digelontorkan ya.
Karena sebetulnya itu kan uang dia dia juga.
Ya, jadi kalau tadi yang kata Darto itu.
Ketika terjadi pungutan, pungutan.
Yang disimpan di dalam BPDP itu kan sebetulnya.
Petani juga berkontribusi.
Karena TBS itu atau kemudian yang dikonversi.
Menjadi CPO itu kan tidak hanya datang dari.
Perusahaan, tapi juga dari petani.
Dana itu bisa di.
Digunakan oleh petani. Dan.
Yang paling penting sebetulnya juga pemerintah harus.
Memastikan bahwa yang akan nanti.
Yang program biodiesel.
Itu sebetulnya harusnya dari minyak-minyaknya.
dari petani bukan dari perusahaan karena perusahaan kan udah punya
Pasar sendiri ya untuk kosmetik segala macam.
Jadi harus dikembangkan juga di mana.
Petani-petani swadaya itu.
Bisa berkontribusi terhadap produk-produk.
Yang untuk biodiesel sih.
Pak Guntur mungkin bisa ditambahkan?
Kalau dari saya.
Belajar dari COVID.
Pandemi ini kan kita belajar bahwa.
Pertolongan itu diberikan.
Kepada warga ketika.
Warga itu sudah mendapatkan rapid test atau.
Kepada petani swadaya. Baik.
Di mana dia adalah penyumbang devisa.
Negara yang berasal dari lahan petani.
Maka pemetaan lahan itu.
Menjadi penting karena dari.
Dana-dana yang digelontorkan kita.
Karena tadi yang diutarakan dan.
Datanya juga tidak lengkap.
Maka ini sangat satu hal yang mendesak.
Program mendesak bahwa kita harus melakukan pemetaan lahan itu.
Lahan petani ini menjadi.
Program yang sangat mendesak untuk dilakukan segera.
Oke, sebelum kita
Menuju ke kesimpulan dari
Diskusi kita pada siang hari ini.
Kita dengarkan dulu ke.
Dari bapak-bapak petani sawit.
Yang ada di
Saya akan mulai dari.
Pak Junadi mungkin bisa menyampaikan.
Dari Sumatera Utara.
Pak, apakah yang ingin Bapak sampaikan?
Pak Junadi, silakan.
Mohon maaf, bisa diulangi pertanyaannya?
Ya, untuk kesimpulannya.
Ini Pak, kita akan closing.
Untuk acara diskusi kita pada sore hari ini.
Mungkin ada pernyataan terakhir.
Yang ingin Pak Junaidi sampaikan?
Saya harap dengan adanya forum ini.
Meningkatkan kesejahteraan petani.
Ya, melalui mungkin di sini kan banyak.
Banyak para pihak yang
Mendongkrak bagaimana juga.
Memikirkan nasib petani di Indonesia ini.
Harapan saya melalui acara ini.
Bisa meningkat itu saja.
Baik, terima kasih Pak Jumadi.
Sudah bergabung bersama kami.
Dari Sumatera Utara.
Pak Narno dari Asosiasi Petani Sawit.
Swadaya Amanah di Riau.
Mungkin ada yang mau.
Disampaikan, silakan Pak Narno.
Naik turunnya tuh jangan terlalu
Banyak. Kemudian pemerintah juga.
Harus membuat solusi karena
Dengan sawit banyak petani yang sejahtera.
Dan banyak dengan sawit banyak.
Peluang-peluang yang akan terbuka.
Terutama lapangan kerja. Oke.
Pak Sufyan Sahuri di Jambi.
Ya, kalau dari kami sendiri.
Sebenarnya harapannya sama.
Pak Haji Narno.
Dengan masa adanya pandemi seperti ini.
Harapan kami harga ini.
Jangan turun terlalu jauh karena di tempat kami ini.
Ekstrim juga harga itu bisa turun.
sampai di angka satu ratus empat puluh
Dalam satu minggu.
Jadi harapan kami dengan adanya pandemi.
Ini terus untuk di.
Bulan-bulan ini juga musim trek.
Jadi harapan kami harga ini masih tetap.
Stabil, harapannya agar petani ini.
Perlakuannya terhadap tanamannya itu juga.
Jadi waktunya dia harus dibersihkan juga dibersihkan.
Oke, saya mau berikan kesempatan.
Selanjutnya kepada Pak Pairan yang ada.
Di Sumatera Selatan, di Musi Banyuasin.
Silakan Pak Pairan.
Jadi harapan dari saya.
Untuk pandemi COVID.
Harapan kami segera berakhir.
Harapan kami kepada pemerintah.
Petani kelapa sawit.
Untuk harga TBS kami berharap.
Sehingga petani tetap
Mendapatkan penghasilan yang sesuai.
Dan petani tetap.
Oke, baik. Terima kasih Pak Pairan.
Terakhir Pak Zainanto Hari Widodo.
Di Kalimantan Tengah.
Ada tiga hal yang ingin saya sampaikan.
Yang pertama bahwa
Dengan adanya pandemi ini.
Kemudian pemerintah itu turun tangan.
Untuk memberi subsidi pupuk.
kepada petani swadaya.
Karena petani swadaya kesulitan.
Untuk membeli pupuk di masa pandemi.
Kemudian yang kedua,
Itu terkait dengan sertifikasi ISPO di Indonesia.
Untuk pemerintah memberikan insentif.
kepada petani swadaya.
Yang telah mendapatkan sertifikasi ISPO.
Kemudian yang ketiga,
Bahwa ada berkah besar ketika pandemi ini.
Petani swadaya itu mengikuti sertifikasi RSPO.
Sehingga dana yang didapat dari sertifikasi RSPO.
Bermanfaat bagi petani.
Harapannya petani swadaya yang lain bergabung.
Untuk mengurus sertifikasi RSPU.
Baik, terima kasih kepada bapak-bapak para petani di berbagai daerah.
Terima kasih Pak sudah bergabung bersama kami.
Kesempatan saya berikan kepada ketiga narasumber saya di studio.
Mulai dari Pak Darto, Bu Uki.
Kemudian yang terakhir Pak Guntur.
Untuk memberikan kesimpulan singkat saja, Pak.
Oke, yang pertama yang saya mau ingin sampaikan adalah.
Pemerintah perlu menanggulangi.
Terkait dengan gejolak harga di petani sawit.
Karena situasinya tidak hanya
Sekarang, tapi juga terjadi sebelumnya.
Yang kedua, tadi sudah disampaikan juga.
Oleh Pak Guntur dan juga Mbak Uki.
Itu adalah pentingnya melakukan pemetaan.
Karena ini merupakan dasar.
Kalau mau melakukan sertifikasi ISPO.
Ataupun juga untuk RSPO.
Maka database negara terkait dengan petani kelapa sawit itu perlu ada.
Yang ketiga adalah petani petani kita itu.
Tadi saya sudah sampaikan juga.
Dengan harga penetapan pemerintah itu kan sangat jomplang sekali.
Penting sebenarnya peran sektor bisnis.
Untuk membangun kemitraan dan juga pemerintah.
Perlu memfasilitasi di sana.
Dan yang terakhir adalah.
Sekarang yang dilakukan oleh pemerintah adalah.
Membuat beberapa paket regulasi.
Terkait dengan penanggulangan ekonomi nasional.
Tapi untuk sektor sawit.
Yang dilakukan oleh pemerintah.
Tadi sudah disampaikan juga terkait dengan 2,78 triliun itu.
Itulah untuk mensubsidi konglomerat biodiesel di sektor hilir.
Seharusnya yang dilakukan oleh pemerintah itu.
Adalah subsidi langsung terhadap petani.
Seperti tadi petani di semua tempat itu.
Mengeluh soal pupuk dan perlu ada bantuan dari pemerintah terkait pupuk.
Seharusnya itu yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Bukan mensubsidi hilir.
Ataupun melakukan subsidi terhadap konglomerat.
Karena konglomerat itu bisa bertahan kok.
Mereka punya 1000 langkah untuk mencari jalan.
tetapi petani petani kecil kecilnya itu tidak bisa mencari jalan

Kalau saya COVID itu tes. Ya.
Ketika COVID datang kita tahu masalah yang ada di petani swadaya.
Masalahnya adalah kerentanan.
Terus kemudian ketidaksejahteraan.
Lalu, mari kita buat tes ini sebagai langkah kita untuk maju ke depan.
Apa yang harus kita lakukan sebagai new normal petani?
Yang pertama, perbaiki kelembagaan.
Yang kedua perbaiki budidaya kelapa sawit.
Yang ketiga, perbaiki, lindungi lingkungan.
Jadi itu saja yang.
Harus dilakukan untuk new normalnya petani.
Baik, terima kasih.
Pak Guntur dari RSPO terakhir.
Kalau saya mungkin sudah senada dengan Pak Darto maupun Buki.
Tapi saya juga mengambil kesempatan bahwa.
Ketika Bapak Presiden Jokowi.
Dengan mengeluarkan peraturan presidennya nomor 44 tahun 2020.
Yang sifatnya wajib bahkan.
Mensertifikasi petani bahkan di level petani swadaya.
Maka penting juga untuk dipikirkan.
Apa kira-kira untuk mengadres.
Karena hal ini bukan hal yang baru.
Tadi dari beberapa diskusi kita udah simpulkan bahwa.
Pemetaan itu adalah hal yang sangat mendesak.
Kita harus tahu di mana aset mereka berada.
Kita harus tahu bagaimana mereka itu berkelompok.
Berkelompok atau tidak.
Faktor aspek legalitasnya seperti apa.
Ini yang basis menjadi penting.
Tidak hanya untuk sertifikasi.
Tapi agar bantuan kalau kita ingin menolong.
Dengan konteks COVID itu terarah dengan jelas.
Baik, terima kasih Bapak-bapak dan juga Ibu Uki.
Sekali lagi atas waktunya di online media gathering ini.
Dan demikianlah program online media gathering.
Mengenai dampak COVID-19 pada petani sawit RSPO.
Saya Frida Litwina undur diri.
Dan tentunya juga kepada rekan-rekan wartawan.
Dari berbagai media yang sudah bergabung.
Dan tentunya kepada para petani dari berbagai daerah.
Yang juga sudah bergabung.
Saya ucapkan sekali lagi terima kasih atas partisipasinya.